Sejumlah sentimen akan membayangi pergerakan indeks harga saham gabungan pada hari ini.
Salah satu sentimen datang dari Tiongkok yang mengindikasikan sinyal meminimalisir pembatasan sosial dalam penanganan COVID-19.
Sementara dari dalam negeri, menguatnya nilai tukar rupiah merupakan katalis positif untuk investor.
Dan bagaimana prediksi pekan ini? Apa saja saham yang menarik selama sepekan ke depan?
Menurut analis sudah bersama saya melalui sambungan Zoom, Alfred Nainggolan, Kepala Riset Praus Capital.
Selamat pagi Mas Alfred, apa kabar?
Selamat pagi, kabar baik, Bung Ferdi.
Ya, terima kasih Mas Alfred. Mas Alfred, bagaimana melihatnya?
Bacaannya perdagangan hari ini minim sentimen yang akan mewarnai pergerakan IHSG atau seperti apa?
Ya, kalau kita lihat memang pekan ini mungkin tidak jauh berbeda dengan pekan lalu ya.
Masih dalam tren konsolidasi seperti yang tadi dikatakan oleh Bung Ferdi.
Karena memang kalau kita lihat pasar cenderung akan menunggu nanti pekan depan yang bisa dibilang.
Cukup banyak sentimen dan relatif sentimennya juga cukup signifikan.
Seperti misalnya awal pekan depan nanti kan ada pengumuman inflasi Amerika ya.
Yang menjadi latar belakang nanti bagaimana pasar akan memperkirakan keputusan The Fed.
Yang akan juga dilihat atau dilakukan nanti di Rabu pekan depan.
Jadi kalau kita lihat memang sentimennya pekan depan yang akan menjadi penantian pasar terkait dengan arah kebijakan suku bunga sampai di akhir tahun ini.
Nah, jadi kalau untuk pekan ini relatif kita perkirakan mungkin masih dalam rentang konsolidasi di 6.955 sampai di 7.000.
Jadi karena sentimen juga nggak terlalu cukup banyak.
Justru kalau kita lihat bahwa kan kemarin memang pekan terjadi net sell asing.
Dan relatif ini dibilang baru jadi setelah beberapa pekan sebelumnya memang asing selalu mencatatkan net buy. Jadi ini juga mungkin perlu diantisipasi bahwa penguatan.
Pekan lalu kita tahu ada aliran modal 880 miliar.
Kalau tidak salah ya, melalui instrumen pasar modal.
Ini artinya juga indikasi minat investor asing juga masih tinggi.
Ya, kalau kita lihat secara akumulasi.
Year to date memang cukup tinggi dan sangat besar untuk year to date sampai saat ini.
Tapi kalau kita lihat secara harian,
Karena kalau kita lihat kan ini lebih kepada analisa harian.
Yang bisa mempengaruhi sentimen harian.
Dan biasanya kalau sentimen harian.
Perdagangan transaksi asing secara daily memang akan banyak mempengaruhi secara harian.
Jadi kalau kita lihat memang pekan ini.
Kalau melihat pekan kemarin ada catatan net sell asing ya.
Memang tidak banyak, sekitar 700-an.
Tapi kalau lihat perdagangan di hari Jumat itu.
Relatif cukup tinggi untuk catatan atau nilai net sale-nya.
Ini bisa menjadi istilahnya kasih atau.
Ada potensi juga bahwa pekan ini kemungkinan asing juga akan.
Mencalonkan netral.
Karena menuju penghujung akhir tahun kemungkinan itu bisa saja.
Dan ini bisa saja mempengaruhi pasar.
Tapi ini lebih kepada apa?
Kalau kita lihat secara year to date.
Ya, memang asing relatif masih mencatatkan akumulasi net buy yang cukup signifikan.
Jadi untuk ini bisa menjadi sebuah outlook kita untuk di 2024.
Bahwa relatif asing juga masih cukup optimis terhadap pasar kita.
Kalau melihat akumulasi yang mereka lakukan di sepanjang 2022.
Tapi kalau kemudian ada yang berkomentar.
Ihsg sebenarnya hanya kembali ke area sideways itu gimana?
Ya, itu ya memang kalau melihat trennya memang masih dalam tren tersebut.
Apalagi tadi bahwa beberapa indikasi memang tidak ada lagi sentimen yang cukup signifikan.
Sampai sejauh ini kalau kita kecuali nanti ada kejutan misalnya nanti di pekan depan ketika.
Kenaikan The Fed-nya di bawah konsensus pasar tentunya akan mengurangi tekanan terhadap pasar saham.
Sehingga ini juga akan berpengaruh.
Atau misalnya inflasinya mengejutkan seperti kemarin inflasi di Amerika.
Turunnya cukup signifikan di bawah konsensus.
Ini akan menjadi sentimen yang cukup kuat akan mempengaruhi pasar.
Saham global termasuk nanti kita juga.
Jadi memang kalau dalam kondisi sekarang memang terlihat dari 2-3 pekan atau bahkan 5 pekan terakhir ini.
Memang IHSG memang dalam fase konsolidasi.
Sehingga melihat 3 minggu lagi untuk mengakhiri tahun ini juga bisa dibilang ekspektasinya masih dalam.
kecuali tadi kita katakan ada sentimen melejutkan
Sentimen mengejutkan, rilis data, sejumlah data-data yang memang di luar atau di atas ekspektasi pasar.
Yang sifatnya positif.
Artinya lesu ya, kita menunggu efek kejut.
Tapi kemudian apakah kelesuan ini dikarenakan di tengah panasnya situasi di Tiongkok?
Atau berakhirnya masa penguncian saham Goto yang menjadi pendulum utama pergerakan harga pasar ke teritorial negatif?
Ya, kalau untuk sentimen pasar Tiongkok kita lihat kemarin memang sempat berpengaruh terhadap bursa saham Tiongkok sendiri.
Yang terkoreksi juga cukup dalam dan ini juga mempengaruhi atau menjadi sentimen katalis negatif bagi bursa kita.
Tapi kita lihat sifatnya short term.
Sehingga kalau kita lihat untuk perkembangan hari ini, pengaruhnya mungkin pelan-pelan juga akan mulai berkurang.
Terkait dengan tadi kondisi di Tiongkok.
Yang kedua terkait dengan penguncian di lebaknya saham GoTo.
Dan kalau kita lihat memang dalam pekan kemarin kita lihat penurunannya juga cukup dalam.
Dan porsi GoTo terhadap indeks juga cukup besar sehingga mempengaruhi IHSG.
Dan ini memang lebih kepada sentimen internal.
Kita memang melihat bahwa untuk perdagangan gold itu memang lebih banyak sentimen negatif.
Ketakutan yang dilihat oleh pemegang saham khususnya retail sehingga memang banyak terjadi aksi jual.
Jadi ini lebih kepada sentimen lokal atau sentimen individu.
Tapi karena porsi GoTo cukup besar terhadap IHSG sehingga mempengaruhi terhadap IHSG.
Kalau kita lihat kemarin kan di sepanjang pekan kemarin meskipun saham-saham teknologi turun cukup signifikan,
Ternyata saham-saham di sektor lainnya seperti misalnya saham-saham di sektor banking.
Atau beberapa blue chip kita masih membukukan kenaikan yang juga cukup signifikan.
Dan kalau kita lihat transaksi asing juga ternyata masih mencatatkan net buy untuk saham-saham di sektor perbankan atau big cap kita.
santa claus rally ini di akhir tahun di mana
Tahun kita jelang.
Apakah ini juga akan berpengaruh atau membawa tekanan pada IHSG, Mas Alfred?
Ya, ini kalau kita, saya mau sampaikan secara statistik dalam 20 tahun terakhir, IHSG di bulan Desember selalu membukukan positif.
Nah, jadi kalau kita melihat bagaimana dengan prediksi Desember 2002 ini,
Secara statistik kita memang melihat bahwa kita melihat bahwa potensi untuk IHSG membukukan return positif di Desember atau IHSG mengalami kenaikan sampai di akhir tahun ini cukup besar.
Kita juga mengatakan kemungkinan tahun ini juga akan mengalami return positif.
Yang kedua dasarnya adalah sampai sini kalau kita lihat bahwa rilis data-data global seperti tadi misalnya inflasi dan juga rapat The Fed juga.
Kemungkinan juga kita perkirakan juga nantinya hasilnya akan menjadi katalis positif.
Sehingga potensi untuk Desember ini menguat juga cukup besar.
Sehingga kita juga yakin bahwa untuk Desember ini IHSG sepertinya akan mencatatkan return positif seperti dalam historisnya dalam 20 tahun terakhir.
Oke, sikap The Fed ini masih ditunggu, Mas Alfred, bagaimana kemudian sejumlah rilis data ekonomi penting di Amerika Serikat yang akan mungkin disampaikan atau bagaimana sebenarnya posisinya?
Ya, kalau kita lihat pergerakan IHSG juga dalam 1-2 pekan terakhir menjelang tadi rapat The Fed juga kita lihat pergerakannya cukup terbatas.
Dan ini memang menunjukkan bahwa memang pasar memang masih cenderung wait and see.
Melihat tadi bagaimana hasil The Fed nanti untuk keputusan terakhir mereka di akhir tahun untuk kebijakan suku bunga.
Karena kita tahu bahwa kebijakan suku bunga The Fed akan banyak mempengaruhi negara-negara besar.
Termasuk kita juga atau secara global. Jadi tentu ini akan berpengaruh signifikan.
Kita memang melihat bahwa di awal tahun kita sentimen konsensus pasar itu kenaikan di Desember ini sekitar 75 basis point.
Dan kalau kita lihat sekarang mulai turun, konsensus ada di sekitar 50 basis point.
Artinya ini menunjukkan bahwa ada penurunan dari besaran kenaikan dan ini membuat IHSG kita bisa bertahan pada level
Jadi kalau kita lihat ekspektasi kita terhadap.
Ekspektasi kami terhadap kondisi tersebut.
Bahwa The Fed cukup sangat berpengaruh terhadap pergerakan atau menjadi sentimen yang kuat terhadap pasar saham kita.
Oke, Mas Alfred, yang juga penting, apakah kemudian investor akan mencermati fundamental makroekonomi Indonesia yang relatif solid dan kokoh?
Apalagi kan memang Indonesia cukup diuntungkan oleh windfall profit dari sektor komoditas.
ya tentu kalau kita mencermati fundamental macro ekonomi indonesia yang relatif solid dan koko apalagi kan memang indonesia cukup diuntungkan oleh windfall profit dari sektor komoditas

Kalau kita lihat kenapa bisa seperti itu ya karena faktor tadi, kita memang mempunyai nilai yang lebih baik dibandingkan negara-negara lain.
Misalnya tadi, ya saya seperti misalnya pertumbuhan ekonomi kita masih kuat sampai di kuartal ketiga, bahkan diprediksi di 2023 juga ketika banyak negara akan mengalami resesi.
atau pertumbuhan negatif kita justru masih kuat sampai ketiga bahkan dipretiksi di dua ribu dua puluh tiga juga ketika banyak negara akan mengalami resesi atau pertumbuhan negatif

The Fed yang sudah terjadi sepanjang tahun ini membuat rupiah kita juga ternyata.
Tekanannya juga tidak terlalu besar atau pelemahannya juga tidak terlalu besar.
Bahkan kalau kita lihat dalam 2 bulan terakhir rupiah cenderung bisa dibilang menguat ya.
Ada sekarang di 15.400 dan tadi harga komoditi kita lihat tahun depan juga bisa dibilang.
Harga komoditi kemungkinan masih akan cukup solid, sehingga ini juga akan berkontribusi juga.
Terhadap ekonomi kita di tahun depan.
Jadi overall memang kondisinya memang pengaruh.
Ini juga sudah terlihat dari tadi catatan net buy sell asing, kondisi IHSG kita yang
Berada pada level 7.000. Kalau kita lihat di regional, kita menjadi IHSG dengan kenaikan yang tertinggi, yaitu.
Jadi hal hal tersebut menjadi ukuran bahwa memang si ekonomi Indonesia memang dilihat lebih baik.
Yang tercermin tadi dari kondisi IHSG kita dan juga kondisi rupiah kita.
Oke, sebelum kita prediksi saham yang akan paling banyak di koleksi sepekan ke depan.
Faktor window dressing ini juga membawa pengaruh tidak atau memberi tekanan terhadap bursa tidak, Mas Alfred?
Ya, sampai sejauh ini kita lihat bahwa Indonesia ini selalu mengalami yang namanya window dressing.
Jadi window dressing secara sederhana adalah upaya untuk melakukan perbaikan harga saham di akhir tahun.
Karena kita lihat memang performa harga saham, khususnya tadi bagi yang memiliki portofolio saham.
Tentu nanti ukuran
Kinerja tahun ini akan menggunakan angka penutupan di akhir tahun ini atau di 30 Desember nanti di.
2022. Sehingga memang tadi bahwa ada upaya untuk memperbaiki kinerja portofolio mereka dengan menaikkan harga saham mereka.
Dan ini yang dilakukan di bulan Desember.
Jadi ini yang memang substansi dari window dressing, dan kita optimis juga bahwa tahun ini juga bursa akan mengalami window dressing.
Nah, ukurannya apa?
Yaitu ketika IHSG di bulan Desember mencatatkan.
Kenaikan positif. Nah, ini yang menjadi ukurannya ya.
Jadi dengan kondisi dan ukuran tersebut maka kita yakin bahwa tahun ini juga IHSG akan mengalami yang namanya window dressing.
Oke, terakhir Mas Alfred, saham yang diprediksi akan paling banyak dikoleksi dalam sepekan ke depan.
Ya, kalau kita lihat tadi bahwa untuk momentum window dressing masih banyak sektor-sektor yang mengalami.
Biasa ini yang menjadi fokus atau concern untuk dilakukan.
Window dressing yang seperti misalnya sektor properti infrastruktur, sektor telekomunikasi, dan juga sektor teknologi.
Untuk yang kedua, untuk melihat dari sisi fundamental yang pasti cukup baik, yaitu sektor-sektor komoditi.
Khususnya sektor komoditi energi, ya baik itu misalnya energi migas dan juga coal.
Dan kita lihat bahwa tren harganya masih cukup kuat sehingga ini akan menjadi sentimen cukup bagus untuk result mereka di kuartal pertama.
2023. Artinya nanti di kuartal pertama 2023.
Sentimen untuk sektor komoditi masih cukup bagus dari sisi.
Result performa mereka karena harga komoditi dan juga momentum pembagian dividen yang cukup besar.
Yang biasa dilakukan oleh emiten-emiten komoditi khususnya tadi coal.
Oke, baik. Terima kasih Mas Alfred untuk proyeksi laju IHSG sepekan dan analisa-analisanya.
Kita berharap semuanya memang seperti apa yang tadi disampaikan ya, optimis optimis yang dibangun begitu ya terhadap bursa.
Terima kasih Alfred Nainggolan, Kepala Riset Praus Capital.